Kalau nomor telepon Kang Mus mah ya pasti punya atuh, Cep.
Soalnya selama ini kalau janjian ketemu yang kontak Serena.
Berarti supaya tahu nomor telepon Wahyu, kamu harus telepon Serena.
Tadi saya dengar suara motornya.
Itu justru cuma.
Pertanyaan pembuka yang gak penting.
Yang saya mau tanyakan sebenarnya.
Kamu bisa carikan saya.
Yang bisa menghitung berapa biaya yang dibutuhkan untuk membangun masjid.
Berdasarkan gambar yang dibuat sama Wahyu.
Belum tahu, tapi bisa.
Baru mau kamu cari.
Nyuruh saya cari pemborong bangunan.
Yang bisa menghitung berapa biaya yang dibutuhkan untuk membangun masjid.
Berdasarkan gambar yang dibuat sama Wahyu.
Kamu punya kenalan pemborong?
Kamu mau cari ke mana?
Paling nanya ke Serena.
Masa ke Kang Murad?
Mana dia tahu urusan pemborong bangunan.
Dia tahunya urusan pengamanan.
Iya, tapi urusan pemborong bangunan juga bukan urusan Serena.
Berarti saya nanya ke Kang Murad aja.
Kang Murad lagi berduka.
Kalau gitu saya harus nanya ke Serena.
Kenapa kamu kekeh mau nanya ke Serena?
Kan Kang Murad lagi berduka.
Kan bisa aja ke orang lain, gak harus Serena.
Kenapa nggak kepikiran sama saya buat nanya ke Wahyu?
Karena yang kepikiran sama kamu cuma Serena.
Kalau kamu nggak punya kenalan pemborong,
Dia kan arsitek.
Harusnya punya kenalan pemborong.
Kang Mus nyuruh saya nanya ke Wahyu.
Cocok dengan ide saya.
Saya nggak punya nomor telepon Wahyu.
Kalau nomor telepon Kang Mus mah ya pasti punya atuh, Cep.
Maksud saya, Kang Mus punya nomor telepon Wahyu apa enggak?
Soalnya selama ini.
Kalau janjian ketemu, yang kontak Serena.
Berarti supaya tahu nomor telepon Wahyu.
Kamu harus nelfon Serena.
Lencang kanan gerak.
Istirahat di tempat, gerak.
Nomornya belum ada di HP saya.
Makanya barusan saya nyapanya formal.
Saya mau tanya nomor kontak Wahyu.
Oke, nanti saya share phone number.
Iya, terima kasih.
Saya maunya biasa-biasa aja.
Saya tahu harus gimana sama Serena.
Serena juga sekarang udah tahu saya udah punya istri sama anak dua.
Kalau saya sengaja jaga jarak, malah nggak enak.
Kalau nggak jaga jarak, malah enak.
Terserah kamu aja lah.
Oke, kamu masih saya kasih kesempatan.
Kalau masih saja gagal, berarti kamu mengecewakan saya.
Kamu jadi partner Ami.
Kamu besok ikut saya.
Kita akan KKN atau kuliah kerja nyopet bersama seorang mahasiswi baru.
sampai ketemu di b desserts
Halo, ini Ujang yang kerja di Kang Mus.
Kang Mus nanya, ada pemborong bangunan yang bisa menghitung berapa biaya yang dibutuhkan untuk membangun masjid.
Yang kemarin desainnya saya buat.
Yang saya tahu hasil kerjanya bagus.
Nomor kontaknya bisa dikirim ke saya sekarang?
Acaranya tinggal 2 hari lagi. Saya deg-degan.
Sementara itu dulu yang saya sampaikan.
Sudah ada uang?
Ya, saya perlu buat Kang Rusdi.
Perlunya berapa, Bang?
saya mau satu
Kang Rusdi, ini Reno.
Soal uang kebutuhan acara.
nanti saya urus
Gak usah nanya ke Bang Edi lagi.
Nanti langsung saya kasih ke Kang Rusdi.
Nomor kontaknya udah saya kirim ya.
Iya, terima kasih.
Kang Mus udah mau mulai bangun masjid ya?
Gak tahu, mungkin iya.
Barusan Kang Ujang nelpon.
Nanya nomor kontak pemborong.
Bukan Kang Cecep.
Tadi yang nanya nomor kontak kamu ke aku.
Kang Cecep, bukan Kang Ujang.
Saya nggak tidur.